Tim Hukum Prabowo Sandiaga Uno memastikan status Ma'ruf Amin akan jadi salah satu materi gugatan yang didaftarkan ke Mahkamah Konstitusi.
Posisi Ma'ruf Amin sebagai Ketua Dewan Pengawas Syariah pada dua bank milik pemerintah dianggap melanggar aturan dan karena itu harus didiskualifikasi.
Ini disampaikan kuasa hukum Paslon 02 Denny Indrayana setelah melakukan registrasi berkas gugatan di gedung Mahkamah Konstitusi Selasa pagi.
Denny mengaku mereka telah melakukan pengecekan berulang kali terkait posisi Ma'ruf Amin di BUMN yang tidak mundur dari jabatannya saat mendaftarkan diri sebagai calon wakil presiden.
Hal itu dianggap melanggar pasal 227 huruf P Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Isinya menjelaskan seorang bakal calon presiden atau wakil presiden harus menandatangani informasi atau keterangan. Lagunya sekarang mereka udah selesai siap-siap live
Tidak boleh lagi menjabat suatu jabatan tertentu di pemerintahan.
Saat ia sudah mencalonkan diri.
Isinya kita menemukan ini persoalan yang prinsipil yang kami dapatkan memang pada saat pendaftaran pun tidak dicentang mundur sebagai pengurus BUMN itu. Karena itu kami sampaikan. Kapannya kan itu tergantung pilihan kami juga.